Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati,
Kita tahu beberapa tahun yang lalu di Palu terjadi gempa.
Dan kita tahu kerusakan Bandara Mutiara Sis Al-Jufri.
Ini betul-betul sangat berat saat itu.
Runway-nya juga rusak, terminalnya juga rusak.
Sehingga kita lakukan rehabilitasi dan rekonstruksi.
Tiga bandara yang lainnya.
Baik yang berada di Sulawesi Tengah maupun di Sulawesi Utara.
Dan kita saat gempa itu merasakan betapa sangat pentingnya sebuah airport.
Sebuah bandara untuk mobilitas orang, penumpang, mobilitas logistik, mobilitas barang.
Sehingga saat itu saya ingat mau mengirim bantuan saja tidak bisa masuk.
Karena apa? Bandaranya tidak bisa dipakai saat itu.
Dan pada siang hari ini, alhamdulillah.
Telah direkonstruksi.
Direhabilitasi, kita akan meresmikan Bandara Mutiara Sis Al-Jupri.
Di Kota Palu, Sulawesi Tengah ini.
Yang dibangun dengan anggaran yang tidak sedikit, yaitu 567 miliar rupiah.
Dan sekarang dengan panjang runway 2.510, lebar 45.
Ini bisa didarati oleh pesawat yang berbadan lebar, narrow body.
Sehingga akan meningkatkan kecepatan mobilitas orang dan barang.
Ke dan dari Sulawesi Tengah.
Selain itu juga pada hari ini akan kita resmikan Bandara Banggai Laut.
Di Kabupaten Banggai, juga di Sulawesi Tengah.
Kemudian Bandara Pohuwatu di Provinsi Gorontalo.
Kemudian Bandara Bolang Mongondo di Kabupaten Bolang Mongondo di Sulawesi Utara.
Dan Bandara Taman Bung Karno di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara.
Untuk Bandara Banggai Laut menghabiskan anggaran Rp276 miliar.
Bandara Pohuwatu Rp437 miliar, Bandara Bolaang Mongondow Rp391 miliar.
Bandara Taman Bung Karno 590.
Kalau tadi saya melihat
Interior, arsitektur di dalam saya kira sudah berubah semuanya.
Dan semakin cantik, semakin bagus, dan siap untuk kita gunakan.
Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan dalam kesempatan yang baik ini.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada siang hari ini saya resmikan rehabilitasi, rekonstruksi, dan pembangunan.
Bandar Udara Mutiara Sis Al Jupri.
Dan Bandara Banggai Laut di Provinsi Sulawesi Tengah.
Kemudian Bandara Taman Bung Karno.
Dan Bandara Bolaang Mongondow di Provinsi Sulawesi Utara.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan.